Juni 2017 hari ini, mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama berulang tahun ke-50.
Di hari jadi Basuki, sejumlah pendukung dan relawan mendatangi Makobrimob Kelapa II.
Untuk menyampaikan ucapan selamat dan memberi hadiah tumpeng.
Ya, Kamis pagi sejumlah pendukung Basuki Cahayapurnama sudah mendatangi Makobrimob Kelapa II.
Salah satunya adalah Pardede, warga Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Ia datang membawakan tumpeng sebagai hadiah ulang tahun untuk mantan gubernur Jakarta itu.
Pardede berharap tumpeng yang dibawanya bisa dimakan sampai habis oleh Basuki.
Namun sayang, Pardede tidak diizinkan masuk oleh petugas jaga.
Ia hanya bisa menitipkan tumpengnya kepada petugas jaga Makobrimob.
Selain Pardede, pendukung lain yang datang ke Mako Brimob adalah Dewi dari Cengkareng, Jakarta Barat.
Dewi datang bersama keluarganya.
Dewi mendoakan Basuki Cahayapurnama panjang umur dan terus diberi kekuatan.
Serupa dengan Pardede, Dewi pun tidak bisa masuk.
Petugas beralasan hari Kamis bukanlah waktu besuk tahanan.
Pengunjung hanya bisa menjenguk tahanan pada Selasa dan juga Jumat.
Petugas juga jaga meminta para pendukung datang kembali pada pekan depan.
Lalu bagaimana suasana di Makobrimob?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Arief, selamat siang.
Kalau tadi ada Pardede, Dewi yang datang sana.
Apakah ada simpatisan lain yang datang ke sana?
Atau justru ada cara khusus yang dilakukan oleh
Bisa saja sipir yang ada.
Di sana untuk ulang tahun Basuki Cahayapurnama ini?
Ya, selamat siang Iqbal.
Memang betul sekali di hari ini adalah hari ulang tahun dari Basuki Cahayapurnama yang ke-51.
Dari pantauan saya dari pagi sampai dengan siang hari ini.
Suasana di depan Makobrimob justru semakin ramai.
Karena tadi barusan saja para relawan dari Save Ahok Community.
Dan juga dari Sri Kandi, Barisan Relawan Jokowi Presiden dari Perancis.
Itu juga datang ke.
Makobrimob, dan jika dihitung dari pagi sampai dengan siang hari ini.
Secara silih berganti mungkin sudah ada ratusan dari para pendukung Basuki Cahayapurnama yang datang ke Makobrimob.
Dan mereka datang memberikan kartu ucapan kepada Basuki Cahayapurnama dan juga tumpeng.
Tadi selain Pardede, ada lagi juga tumpeng yang diberikan oleh para pendukung lain.
Jadi total kalau saya hitung dari pagi hari tadi jam 8 sampai dengan siang hari ini.
Total ada 3 tumpeng yang diberikan kepada Basuki Cahayapurnama.
Namun memang para pendukung tersebut.
Tidak bisa masuk ke dalam Makobrimob.
Karena umumnya para pendukung Basuki Cahayapurnama yang datang ke Makobrimob.
Mereka datang secara spontan saja.
Belum membuat janji terlebih dahulu sehingga mereka tidak diizinkan masuk.
Beralasan hari Kamis bukanlah hari besuk.
Hari besuk itu adalah hari Selasa dan Jumat.
Dan karena memang hari ini bertepatan dengan musim libur Lebaran.
Sehingga untuk Jumat besok juga masih belum diizinkan masuk.
Untuk para pendukung Basuki Cahayapurnama yang datang secara spontan.
Mereka diminta untuk datang kembali pekan depan.
Dan tadi juga tidak hanya tumpeng dan kartu nama saja.
Tadi juga ada karangan bunga.
Sebuah bunga dalam vas yang diberikan oleh Wakil Basuki Cahayapurnama.
Itu Jarod Saiful Hudayat yang kini sudah menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Tadi sebuah bunga cantik dalam vas dikirimkan oleh kurir ke Makobrimob.
Dan itu adalah bentuk ucapan dari Djarot Saiful Hidayat kepada Basuki Cahayapurnama.
Dan tadi dari Srikandi Barisan Relawan Jokowi Presiden.
Ini mereka adalah Srikandi.
Bara Jokowi Presiden yang berlokasi atau berpusat di Perancis.
Dan mereka mewakili 600 warga negara Indonesia yang berdiam di Perancis.
Untuk memberikan ucapan kepada Basuki Cahayapurnama.
Dan ucapan tersebut diberikan dalam bentuk katalog kecil.
Katalog ini yang berisi foto-foto dari para WNI yang tinggal di Perancis.
Dan mereka menyusunnya satu persatu.
Dan di tengah-tengah ada foto Basuki Cahayapurnama.
Dan mereka mengucapkan selamat ulang tahun kepada Basuki Cahayapurnama.
Dan tidak hanya
Kartu ucapan dalam bentuk katalog ini.
Mereka juga menghadiahkan sebuah lukisan.
Lukisan potret dari Basuki Cahayapurnama yang dilukis oleh pelukis warga negara Perancis.
Dan dari keterangan Ketua Srikandi Bara Barisan Relawan Jokowi Presiden.
Vivi, Bu Vivi yang mengatakan WNI yang umumnya berada di Perancis.
Sekitar lebih anggota mereka ada 600.
Mereka sangat memberikan apresiasi kepada Basuki Cahayapurnama.
Dan mereka mendoakan agar Basuki Cahayapurnama bisa terus menjadi inspirasi bagi banyak warga negara Indonesia lainnya.
Dan tadi juga dari keterangan kuasa hukum, salah satu kuasa hukum Basuki Cahayapurnama.
Iwayan Sudirta yang tadi saya sudah konfirmasi pada pagi hari.
Untuk pihak keluarga Basuki Cahayapurnama yaitu Ibu Veronica Tan beserta anak-anaknya.
Direncanakan akan datang ke Makobrimob pada sore hari.
Karena memang pada pagi hari sampai dengan siang hari atau pukul 3 nanti memang ini slotnya sudah penuh.
Oleh para pendukung Basuki Cahayapurnama yang sudah mendaftar jauh-jauh hari untuk bisa menjenguk Basuki Cahayapurnama di hari ulang tahunnya.
Oleh karena itu pihak keluarga mengalah untuk datang rencananya nanti sore.
Sementara untuk tim kuasa hukum tidak direncanakan hadir pada hari ini.
Karena memang hari ini diberikan kesempatan hanya kepada pendukung dan juga kepada keluarga.
Dan Iwayan Sudirta menjelaskan bahwa untuk para pendukung yang sudah mendaftar terlebih dahulu.
Masing-masing dari komunitas yang sudah mendaftar itu diberikan waktu sekitar 10 menit.
Untuk bisa bertatap muka langsung dengan Basuki Cahayapurnama.
Sementara untuk pihak keluarga mungkin hanya diberikan waktu sekitar 30 menit saja.
Dan tadi juga Iwan Sudirta mengungkapkan bahwa nanti akan ada semacam perayaan kecil atau doa bersama.
Dari pihak keluarga Basuki Cahayapurnama bersama dengan istri dan juga anak-anak mereka.
Untuk berdoa bersama di hari ulang tahun Basuki Cahayapurnama ke-51.
Dan Wayan Sudirta juga menyampaikan kondisi Basuki Cahayapurnama di Makobrimob saat ini dalam kondisi
Sehat dan baik-baik saja.
Dan Basuki Cahayapurnama lebih banyak menghabiskan waktu untuk menulis.
Jadi jika Basuki memiliki pikiran ataupun ide, ia akan menuliskannya di sebuah buku.
Dan selain menulis pemikiran-pemikirannya, Basuki juga rajin membalas surat.
Untuk setiap harinya saja itu ada sekitar 20 surat yang sampai ke Basuki Cahayapurnama.
Dan tadi Iwayan Sudirta menyampaikan bagi siapa pun pendukung Basuki Cahayapurnama.
Jika ingin suratnya dibalas secara cepat.
Ketika mengirimkan surat ke Basuki, tolong disertakan juga amplop dan juga perangko.
Karena jika disertakan amplop kosong dan perangko,
Itu Basuki Cahayapurnama bisa langsung membalasnya dan mengirimnya langsung kepada pengirimnya.
Dan selain itu juga Basuki Cahayapurnama lebih rajin melakukan olahraga dan juga ibadat di dalam tahanan.
Baik, Arief Kurniawan, terima kasih atas informasi dari Anda.